Kau lihat buktinya, kan?
Aku bisa masuk leluasa.
Kau buktikanlah.
Ya, aku lihat.
Dan sebagai orang Kumayan,
Aku tidak akan membiarkan orang asing.
Masuk ke sana dan mengganggu di sana.
Ini yang aku takutkan, Ki.
Aku sependapat denganmu, Artaya.
Kalau kumayan dibuka, pasti akan banyak musuh berdatangan.
Aku merasakan bukan hanya mereka.
Pasti masih ada yang lain yang datang ke sini.
Aku juga merasakan hal yang sama, Kino.
Sebaiknya kita berjaga-jaga di sini.
Jangan sampai ada musuh yang menyerang kita lagi.
Apa benar Kumayan sudah dibuka kembali?
Kami tidak tahu.
Kami hanya dengar kabar angin.
Ah, mulut kalian tidak bisa dipercaya.
Kami tidak akan membiarkan tujuh inye itu bersatu.
Kumayan harus dihancurkan kembali.
Tapi kalian nggak bisa masuk ke sana.
Omong kosong.
Kota Semarang banyak nelayan.
Nelayan membawa haluan.
Rupanya kalian pendekar ingin menyerang Kumayan.
Kalau begitu Kujang, kita serang duluan.
Dua.
jauh jauh jauh
Aduh.
Iya.
Wah.
Aduh.
Lepas nggak?
Aduh.

Ah!
Baik. Aku khawatir apabila gerbang Kumayan terbuka, pasti banyak pendekar jahat masuk ke sana.
Ya sudah, kalau begitu ayo kita ke Kumayan.
Aku pikir aku bisa masuk gerbang Kumayan dengan mudah.
Tapi mana mungkin gerbang Kumayan dipagar gaib?
Aduh, badan gue sakit-sakit gara-gara pagar gaib ini.
Kau ini lucu sekali.
Mana mungkinlah kau bisa masuk ke dalam Kumayani kalau kau bukan Inye.
Karena yang bisa masuk ke dalam kubah itu hanya para inye.
Jadi sekalipun ilmu kau tuh sebesar apa pun.

Kau takkan bisa masuk ke dalam kumayan.
Kau ini bukan Inyek.
Dan aku tidak percaya kalau kau ini seorang Inyek.
Aku ini ke-8.
Kau ingin lihat buktinya?
Baik, akan kubuktikan.
Kau perhatikan baik-baik.
Kau lihat buktinya, kan?
Aku bisa masuk leluasa ke Kumayan.
Kau buktikanlah.
Ya, aku lihat.
Kau pikir masuk ke Kemayan tuh gratis?
Tak ada yang gratis.
Kalau kau ingin masuk ke dalam kumayan, kau cari loketnya.
Kau beli tiketnya.
Baru kau coba masuk ke kumayan.
Tapi aroma kau ini bukan seorang inyek.
Aku tetap tidak yakin.
Coba kau buktikan yang lebih kuat kalau kau benar-benar seorang Inyek.
Sebenarnya aku nih bukan orang yang suka mengumbar kemampuanku.
Aku betul ini ke-8.
Tapi ini aku memegang ilmu padi.
Yang semakin berisi, semakin merondo.
Tapi tak apalah.
Kau perhatikan baik-baik.
Kalau aku lanjutkan, selain aku melanggar pantanganku.
Kalau hilap, bisa-bisa kau kuterkam habis.
Lagi, gue buktikan lagi.
Ayolah kau buktikan.
harusnya kau berjaga jaga
Hanya seorang Ijen melihat bola api saja sudah takut.
Coba.
Senjataku bisa masuk ke kumayan.
Kenapa aku gak bisa masuk?
Kita harus tetap menjaga Kumayan, Ki Maung.
Kenapa kau rupanya?
Kalian dari mana saja kalian? Ha?
Saya selama ini berada di Jakarta.
Untuk mengasuh Alina.
Dan kau Rifai?
Kemarin saya mendirikan padepokan.
Untuk mencari gunting serunting.
Saya kan udah gila.
Saya.
Dan kau Bujang Hitam.
Penampilan kamu berbeda sekarang.
apa yang kamu kerjakan selama ini
Aku menjaga Bukit Merah.
Ya Jun juga.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.